Pemerintah berupaya memulihkan kembali aktivitas ekonomi masyarakat.
Seiring dengan semakin terkendalinya pandemi COVID-19.
Salah satunya yaitu memulihkan kapasitas penerbangan internasional.
Selain akan membuka kembali beberapa bandara internasional.
Pemerintah juga akan memberikan relaksasi kebijakan visa.
Hingga tes masuk pelaku perjalanan luar negeri atau PPLN.
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut.
Pemerintah akan terus melakukan transisi.
Untuk memulihkan aktivitas ekonomi masyarakat.
Salah satunya memperbaiki kapasitas penerbangan internasional.
Yang masih jauh dari normal.
Luhut menyebut saat ini pemerintah masih mengkaji.
Dan akan mengeluarkan surat edaran Satgas.
Mengenai berbagai langkah pemulihan internasional.
Untuk itu pemerintah akan melakukan langkah-langkah antara lain.
Membuka bandara internasional di antaranya.
Yogyakarta, Medan, Makassar, Pekanbaru.
Dan selain itu, kebijakan visa akan terus direlaksasi.
Mendekati aturan sebelum pandemi.
Aturan antigen test PPLN masuk Indonesia juga akan kita relaksasi.
Hingga jumlah penerbangan yang masuk dapat meningkat.
Tanpa menyebabkan penumpukan di bandara.
Untuk detail mengenai ini akan dituangkan.
Di dalam surat edaran Satgas yang akan segera dikeluarkan.